Memang prosedur itu sudah dilakukan, ya toh salah kita.
Inilah video penangkapan seorang pengacara bernama Guntual Laremba.
Warga Kebraon Karangpilang, Surabaya oleh polisi pada Senin lalu.
Satreskrim Polres Sidoarjo mendatangi rumah Guntual dan memintanya ikut ke kantor polisi.
Namun permintaan tersebut ditolak karena pihak keluarga dan pengacara menganggap.
Proses penangkapan ini tidak sesuai prosedur dan menyalahi aturan.
Namun, berbekal surat perintah penangkapan,
Polisi pun tetap menangkap Guntual dan membawanya ke kantor polisi.
Pihak keluarga Guntual pun mengecam penangkapan paksa Guntual.
Dan akan melaporkan ke Propam Polda Jawa Timur.
Alasan polisi melakukan penangkapan, ya.
Atas dasar apa penangkapan tersebut dilakukan, ya?
Kami meminta sebagai penegak hukum boleh dong menerangkan terhadap aturan-aturan penangkapan.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Jatim Kombes Gatot Repli Handoko menegaskan.
Proses penangkapan Guntual sudah sesuai dengan prosedur.
Kalau sebetulnya kalau dia patuh, ini kan hanya kasus pencemaran nama baik.
Jadi kalau dia patuh aja datang, nggak ada masalah.
Gitu menurut saya. Ini kan cuma alasan yang bersangkutan karena ini pandemi lah apa.
Namanya hukum kan tetap berjalan.
Kasus ini bermula dari unggahan video Guntual di kanal YouTube.
Yang memprotes putusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Sidoarjo.
Merasa dicemarkan nama baiknya.
Pihak Pengadilan Negeri Sidoarjo lalu melaporkan tersangka ke polisi.
Dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE.
Setelah diproses, Guntual akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Ia sudah dipanggil sebanyak dua kali namun tidak hadir.
Dengan alasan surat pemanggilan tidak diterima.
Pada panggilan ketiga, polisi pun akhirnya menangkap paksa tersangka.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.